Keluarga maupun kerabat Agus Firmansyah tidak menyangka bahwa niatan Agus untuk melakukan selfie berujung duka.
Ya, sebelum disemayamkan, korban terlebih dahulu dibawa ke RSCM untuk diautopsi.
Agus Firmansyah, warga Cipucang, Rawabadak, Koja, Jakarta Utara, tewas setelah jatuh dari lantai 5 gedung imigrasi yang sedang mangkrak.
Di Jalan Melati Rawabadak Koja, Jakarta Utara pada Rabu malam.
Awalnya remaja berusia 13 tahun yang duduk di kelas 1 sekolah menengah pertama ini melakukan selfie bersama 7 temannya.
Namun korban terpeleset dan jatuh.
agus naik terus agus naik saya lihatin nah saya situ langsung pulang abarin dia nih nyamperin dia
Polisi membawa jenazah korban ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo untuk otopsi.
Meski ada dugaan jatuh saat selfie, polisi masih menyelidiki penyebab kematian korban.
Fakih Hatami, Jakarta.